Akhir September 2020, Majelis Ulama Indonesia Kota Pematang Siantar, Sumatera Utara mengadakan
Rapat mendadak. Rapat digelar sebagai buntut adanya jenazah perempuan dimandikan oleh empat pria atau
Tidak muhrimnya di RSUD Djasamen Saragih. Jasad wanita bernama Zakia terkonfirmasi COVID-19.
Sehingga harus segera dimakamkan sesuai protokol kesehatan. Suami almarhumah lantas keberatan karena
Diduga ada unsur pelecehan dengan mengabadikan foto jasad korban tanpa busana. Rapat dihadiri
Pengurus MUI dan juga ulama ini menyayangkan tindakan yang dilakukan tim medis karena dianggap
Menyalahi syariat Islam. Bila meninggal dunia seorang perempuan, maka wajib perempuan yang
Memandikannya, terkecuali suaminya atau mahramnya. Bila itu pun tidak ada, maka disampaikan pada waktu.
Jenazah tidak dimandikan, bahkan cukup ditayamumkan saja. Ini tidak dilaksanakan oleh Bilal Mayit yang
Ada di rumah sakit umum, sehingga seorang laki-laki memandikan jenazah perempuan sesuai dengan.
Pengakuan suami dari almarhumah, bahkan dipoto lagi, maaf, dalam keadaan tidak berpakaian sehelai.
Sementara pihak rumah sakit menyatakan
Permintaan maafnya dan berjanji akan memperbaiki pelayanan khususnya dalam penanganan COVID-19. Yang tidak sesuai dengan syariat Islam.
Almarhumah Zakia dan secara umum kepada Bapak Ibu umat Islam dan juga kepada MUI Kota Pematang Siantar yang atas adanya kesalahan prosedur di dalam pelayanan fardu kifayah yang terjadi pada tanggal 20 September 2020 di unit instalasi forensik dan kamar jenazah RSUD Dr. Djasamen Saragih. Setelah penetapan empat tersangka, kini petisi online untuk menghentikan perkara pun bergulir. Gerakan Merawat Akal Sehat menggagas petisi online di laman change.org pada Selasa 23 Februari. Petisi yang ditujukan kepada

Dari tuntutan hukum karena penistaan agama merupakan pendapat dari MUI yang bukan.